Sehat, sehat, sehat.
Ya, seperti kau lihat, aku sehat.
Bagaimana dengan kalian?
Biarpun saya harus memakai tongkat macam ini.
Masih kuat, tetap kuat.
Tapi saya boleh duduk?
Kito kini ka rumah Datuak Abu lah.
Kan rumah Dato Abu juga tidak terlalu jauh.
Sudah lama kita tidak silaturahmi.
Biar aku mengantarkan kalian sampai ke rumah Datu Abu.
Nggak perlu, nggak perlu Artaya.
Kami sudah terima kasih sekali kau sudah mau.
Menumpangkan kami untuk di rumah kau nih.
Kami sudah merepotkan kok.
Bajalan berdua saja ke rumah Dato Abu itu.
Ada sesuatu hal yang ingin saya bicarakan pribadi juga.
Kepada Datuk Abu.
Mengenai keberangkatan kami ke Jakarta.
Kau tahu kan, Ratna?
Ratu Abu itu adalah.
Dato yang paling bijaksana di antara para dato yang lain.
Dengan kita silaturahmi dengan Dato Abu itu.
Kita bisa mendapatkan jawaban yang baik.
Untuk masalah kita mencari anak kita ke Jakarta tu.
Kita berangkat sekarang ya.
Supaya tidak terlalu malam saat kita kembali lagi ke sini.
Saya terlalu banyak berbicara macam nih.
Maklum sudah tuo kito.
Artaya, kami pergi. Ya.
pergi dulu ya
Aku belum tega melepas mereka berdua pergi.
Aku khawatir terjadi apa-apa dengan mereka nanti.
Aku harus tetap mengawasi mereka dari jauh.
Dang, apa
Orang untuk memberi.
Baju hitam.
Mungkin itu.
Apa?
Kuatkan hati.
Anakku, Pak. Anak kita, Pak.
Ya Tuhan, saya nggak nyangka anak saya meninggal dalam keadaan mengenaskan seperti
Ini.
Saya benar-benar gak nyangka.
Kalian semua, lihat baik-baik.
Ini sudah yang kelima kalinya dalam bulan ini.
Apa kalian mau diam saja macam tu?
Tidak ada pergerakan sama sekali.
Bisa, ternyata kalian di sini.
Kami sudah cari kalian ke mana-mana tadi.
Kami khawatir kalau kalian hilang.
Kami berdua gak apa-apa kok.
Kalian jangan kaget ya.
Tadi kami berdua nemuin mayat.
Kalau kita semua jadi korban pemerkosaan gimana ya?
Korban pemerkosaan.
Tenang, kalian semua tenang.
Jika memang kalian datang ke sini dengan niat baik-baik.
Tidak akan terjadi hal macam ini pada kalian.
Sehat-sehat.
Ya, seperti kau lihat, aku sehat. Bagaimana dengan kalian?
Biarpun saya harus memakai tongkat macam ini.
Tapi saya dan istri saya syukurlah.
Masih kuat, tetap kuat.
Tapi saya boleh duduk lah.
Aku sudah dengar banyak.
Tentang kau, Rajo.
Kalau kalian baik-baik saja.
Ada angin apa ini? Kalian datang ke rumahku.
Ya hanya ingin silaturahmi kepada Dato Abu.
Ya, pertama-tama saya minta maaf sekali kalau.
Saya kemarin-kemarin itu jarang untuk silaturahmi dengan Datu Abu.
Dan mengenai ada apa-apanya.
Datu Abu yang kita tahu memang adalah.
Ini yang paling bijaksana di antara semua ini yang lain.
Saya ingin meminta saran yang baik pada Dato Abu.
Mengenai perihal kami.
Pai ke Jakarta untuk mencari anak kami, Datuk.
Sebelum kedatangan kau ini.
Dan juga Datuk lebih karap.
Sudah membicarakan banyak.
Tentang persoalan kau ini.
Keputusan ini tidak bisa diubah lagi.
Karena ini sebetulnya demi kebaikan kalian.
Rajo, kau harus berbesar hati dengan penolakan ini.
Semoga kalian mengerti.
Kami ingin sekali bertemu dengan anak kami.
7 balik tahun, Dato, kami belum pernah melihat anak kami.
Kami berdua ingin sekali melihat anak kami itu tumbuh dewasa.
Ada angin apa kalian ini?
Saya malam ini seperti menerima rahmat.
Semua kalian berkunjung ke rumahku.
Setelah sekian lama, ada apa ini?
Datuk, kedatangan kami ke sini bukan hanya berkunjung saja.
Dia sedang sakit.
Wiwit diguna-gunai, Datuk.
Diguna-gunai oleh seseorang dari Jakarta.
Maka itu kami bawa nyebrang lautan untuk disembuhkan.
ada apa dengan wewet bang
Ternyata Tuan Guru cukup memprihatinkan juga.
Ternyata bukan kita juga.
Bukan kita saja ya.
Selagi kita masih hidup di dunia, Rajo, masalah akan selalu ada.
Kalau kita sudah mati, tinggal masalah menghadap Yang Maha Kuasa.
Perempuan tadi itu siapa ya?
Istrinya Tuan Guru.
Istrinya Pak Gumara.
Panjang ceritanya kalau diceritakan.
Nanti kau akan paham.
Coba sekarang kita lihatlah bagaimana keadaannya.
Wiwit.
Pak Gumara, kenapa tidak dibawa ke dokter Kayu Lima saja?
Istri saya ini dia diguna-guna.
Dan rasanya dokter juga tidak akan banyak membantu dia.
Tolong kamu ambilkan air teh dan juga minyak untuk mengurutnya.
Kalau Dato Abu tidak keberatan, biarkan saya dan juga istri saya tinggal di sini sampai istri saya sembuh.
Tentu saya tidak keberatan, Kumara.